Inilah video yang memperlihatkan sejumlah perangkat desa Kedak, Kecamatan Semen, Kediri, Jawa Timur.
Mengusung keranda untuk mengantar jenazah Supartono 50 tahun, warga RT 2 RW 1 desa setempat.
Menuju pemakaman yang menjadi viral di media sosial.
Bahkan tidak terlihat iring-iringan warga ataupun pelayat dalam prosesi pemakaman ini.
Menanggapi tindakan perangkat desa tersebut, banyak warganet yang memuji.
Ketika dimintai konfirmasi, Kepala Desa Sunarti Kamis siang mengatakan.
Ada informasi warganya yang meninggal dan ternyata di sekitar rumah duka hanya ada ibu-ibu.
Sedangkan mayoritas kaum pria bekerja.
Informasi langsung saya kasih tahu, langsung merapat ke almarhum karena kondisi.
Itu sebetulnya kami lakukan nih hanya untuk segera untuk menangani karena kami tahu persis kondisi yang ada di sini.
Adapun Kepala Polsek Semen AKP Siswandi mengimbau warganya agar bijak dalam bermedia sosial.
Sebab dalam video yang diunggah dinyatakan tidak ada warga yang peduli terhadap prosesi pemakaman.
Padahal faktanya tidak demikian.
Dan saya mengimbau kepada seluruh
Masyarakat Kecamatan Semen, ada 12 desa, hati-hati dalam bermedsos.
Bermedsos baik karena situasi saat sekarang ini semuanya memakai medsos.
Hati-hati mana yang sumber yang benar, mana yang tidak.
Supaya masyarakat itu tidak bimbang.
Meski demikian, tindakan perangkat desa Kedak, Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri ini mendapat banyak acungan jempol.
Yosibio Novianto, Kediri, Jawa Timur.